Hai. Mola Update kembali menemui Anda bersama saya Ratu Nabila. Dan saya Rizky Harisnanda.
Membuka informasi pertama, ada sebuah film bertema nasionalisme dari Kanal Movies.
Merah Putih Memanggil berkisah tentang kapal pesiar Indonesia yang dibajak oleh teroris internasional.
TNI bersama semua angkatan kemudian membuat rencana operasi pembebasan sandera dalam waktu terbatas hanya 2 kali 24 jam.
Film ini dibintangi Prisia Nasution, Maruli Tampubolon, hingga Restu Sinaga.
Memasak jadi kegiatan menyenangkan saat harus di rumah aja, apalagi dilakukan bersama si kecil.
Tiru resep-resepnya di program Dapur Sal Ivanka.
Musisi rock Ivan Slank akan memasak hidangan-hidangan lezat.
Ditemani putra kesayangannya Saladin Prakaza.
Gimana ya keseruan ayah anak ini berkolaborasi di dapur?
Apalagi Sal ternyata lebih piawai memasak ketimbang sang ayah. Sedikit garam. Sejumput itu ya?
Simak selengkapnya di Dapur Sal Ivan. Sedap.
UEFA Nations League masih menjadi menu utama Kanal Sport minggu ini.
Belanda mengusung misi balas dendam saat bertamu ke Italia.
Dalam pertemuan pertama di Amsterdam,
Tim Oranye takluk lewat gol tunggal Nicolo Barella.
Inggris wajib mengalahkan Denmark di Wembley jika ingin menjaga peluang lolos dari grup 2.
Sementara Perancis akan semakin kokoh di grup 3 jika mampu mendulang poin penuh di kandang Kroasia.
Dari arena balap,
Dominasi Jonathan Rea kembali diuji pada seri ke-8 World Superbike di sirkuit
Langsung di Instagram @molatv.sport. Semua tayangan Mola TV tadi bisa Anda nikmati.
Nikmati melalui streaming box atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone. Segera download Mola TV, tersedia paket Rp12.500. Selain itu juga ada paket premium.